Pembangunan jalan tol Trans Sumatera ruas Bakauheni Terbanggi Besar di Lampung akan mengambil pinjaman kredit dari 7 bank senilai 8 triliun rupiah lebih.
Direktur Utama PT Hutama Karya I Gusti Ngurah Putra mengatakan nilai investasi pembangunan ruas jalan tol tersebut Rp16,7 triliun. Keinginan pemerintah agar jalan tol
Sumatera di Lampung. Rinciannya, pinjaman dari bank sebesar 8 triliun dan equity sebesar 8,7 triliun.
Pemenuhan porsi equity dilakukan melalui penyertaan modal negara senilai Rp2,2 triliun dan dari penjualan surat utang korporasi sebesar Rp6,5 triliun.
Sementara 7 bank nasional yang akan menggelontorkan pinjaman tersebut di antaranya Bank Mandiri, BNI, BCA, dan Bank Permata.
Jalan Tol Bakauheni Terbanggi memiliki panjang 140 km.
Proyek ini merupakan salah satu dari 24 ruas jalan tol Trans Sumatera yang dibangun.